Nah, pemirsa, membicarakan budaya juga tidak harus menunggu momen perayaan.
Apalagi di Indonesia ini beda wilayah, beda juga adat istiadatnya ya.
Jika bukan kita yang jaga, lalu siapa lagi yang mampu melakukan itu semuanya?
Iya betul, warisan ya. Nah, langkah tersebut juga dilakukan salah satunya oleh Keraton Yogyakarta.
Sudah hadir di studio GKR Hemas. Good morning, Ibu Hemas. Kita panggilnya Ibu Hemas.
Bu, Pengennya Mbak, tapi.
Oh, jangan dong. Rasanya ada di Yogyakarta, Keraton Kesultanan kan jadi jatuhnya.
Jadi gimana Ibu, kalau kita nih membayangkan budaya sekarang ini adalah budaya yang sudah mulai ada modernisasinya.
Campur aduk. Kalau Bu Hema sendiri melihat di Yogyakarta seperti apa?
Saya kira kalau di Keraton Yogyakarta itu memang kita tetap mencoba dengan adanya perkembangan zaman.
Tentu kita akan mencoba juga.
Dalam hal ini bagaimana memposisikan keraton di tengah-tengah masyarakat.
Jadi apa yang bisa bermanfaat bagi masyarakat dari keraton tentunya.
Kita sendiri melihat bahwa keraton sendiri masih menjadi acuan budaya daripada masyarakat yang hidup di sekitar keraton atau di Yogyakarta.
Khususnya untuk Yogyakarta sendiri sebetulnya kalau kita lihat bahwa masyarakatnya itu.
Masih memegang teguh tradisi dan budaya Yogyakarta, sehingga kita juga harus menjadi.
Keraton Yogyakarta juga harus menjadi acuan bagi kehidupan masyarakat itu sendiri.
Tentunya di sini kehidupan yang santun, yang saling menghormati, menghargai.
Itu menjadi satu harapan mereka bagi masyarakat bahwa mereka tetap.
Berpaku pada tata.

Begitu ya. Nah,
Namun kan sekarang tantangannya anak-anak milenial ini sudah tumbuh bahkan juga di Yogyakarta.
Kalau saya kemarin ke Yogyakarta juga di sepanjang Jalan Malioboro itu ada anak-anak muda.
Betul, tidak ada perbedaannya jadi ya Jakarta dengan Yogyakarta ya.
Nah, bagaimana caranya Ibu agar nilai-nilai keraton yang tadi Ibu sampaikan.
Itu bisa diterima juga oleh para milenial yang ada di Yogyakarta saat ini.
Kalau kita lihat Yogyakarta itu bukan hanya sebagai kota pariwisata, tapi sebagai kota pendidikan.
Dan kami ini setiap tahun itu kan 100 ribu mahasiswa atau 100 ribu pendatang yang akan bersekolah di Yogyakarta.
Memang sebaiknya mereka itu begitu masuk kota Yogyakarta harus mengenal budaya Yogyakarta.
Kalau mereka itu sekolah mulai dari SMP ataupun SMA.
Mereka itu di sekolah-sekolah sudah diberi pelajaran.

Memang bahasa Jawa itu menjadi satu mata pelajaran.
Tetapi kan untuk kebudayaannya sendiri itu mesti harus ada kurikulum sendiri yang memperkenalkan kepada pendatang.
Dan kalau lihat di sepanjang Malioboro banyak anak muda, ya itulah yang harus kita lakukan.
Bagaimana mereka itu datang.
Ke Yogyakarta harus mengenal bahwa budaya Yogyakarta itu.
Adalah budaya yang santun.
Dan mereka, saya kira kalau kita lihat perkelahian antar pelajar dan sebagainya itu.
Tetap menjadi satu fokus perhatian dari gubernur.
Walaupun di sini kita tahu bahwa tugas daripada gubernur sendiri yang juga sebagai sultan ini.
Juga menyikapi situasi yang ada dengan generasi muda sekarang.
Dan kami sendiri juga tetap mencoba menjaga tradisi keraton.
Ini bukan sesuatu yang mudah dengan satu perubahan-perubahan kehidupan yang ada sekarang. Coba.
Putri ibu ini.
Saya kira yang nomor satu itu sudah empat.
Ya. Jadi ini urutan nomor 1,
Yang satu sekitar 40-an, yang paling muda?
Yang paling muda sekarang umur
30. 30. 30-an begitu ya usianya ya. Nah, itu dia nih. Ini berikan tantangan masing-masing ya.
Ini kan pada punya cucu nih, ada anak maksudnya cucunya ibu begitu ya.
Kita sekarang bicara tadi kan anak-anak muda Jogja.
Coba sekarang persempit dulu dengan keluarga, dengan cucu.
Cucu-cucu ini kan para milenial juga begitu kan yang mudah terpapar dari budaya luar juga.
Nah, bagaimana dari keluarga sendiri memastikan gitu bahwa mereka akan memegang nilai-nilai keraton?
Jadi yang pertama sebetulnya anak-anak saya memang saya sekolahkan semua di luar setelah SMA.
Jadi mereka mengenal dunia luar dan mereka juga harus kembali.
Kalau mereka kembali, mereka juga harus.
Tetap mempertahankan tradisi budaya.
Sengaja begitu.
Ya, jadi mereka harus bisa membandingkan kehidupan yang ada.
Ya, walaupun mungkin tujuan saya pertama adalah mereka harus punya nilai tambah di dalam kehidupan yang nanti mereka akan hadapi.
Bukan lagi di tengah-tengah kehidupan yang saya pegang pada eranya.
Jadi cucu saya yang 3 tahun saja itu sudah buka apa?
Itu sudah fakta sekarang.
Mulai sehingga kita harus juga kencang di dalam memberikan pemahaman, memberikan pengertian mengenai budaya keraton atau tradisi keraton Jogja.
Ya, alhamdulillah anak-anak saya begitu pulang mereka ya karena memang terlahir sebagai anaknya raja, tentu mereka sendiri pertama menjaga sikap juga, kedua mereka juga harus.
Yang ketiga juga kapan mereka harus menggunakan celana jeans, kapan mereka harus menggunakan.
Ada ininya ya.
Ada apa namanya batasan-batasan.
Pakaiannya mereka juga menggunakan pakaian sama dengan masyarakat biasa, tetapi kalau ada upacara-upacara tradisi, dan kami ini upacara tradisi setiap minggu kan pasti ada. Dan mereka menggunakan kain kebaya, kemudian dengan sanggul.
Jadi saya kira kebetulan saya sudah sering mondar-mandir.
Jakarta. Jadi sebagian tugas keputren itu adalah tugas anak-anak.
Misalnya nih, ini yang paling apa namanya, barangkali yang paling ingin diketahui oleh pemirsa ya kan, kalau sekarang ini di rumah itu biasanya anak, bapak, ibu, suami, cucu, semuanya pada pegang handphone misalnya.
Nah, kalau di dalam keraton itu seperti apa suasananya?
Yang kita bahas tadi. Iya.
Kalau tidak akan lepas daripada.
Perkembangan zaman ya, tentu handphone itu pasti menjadi salah satu alat komunikasi.
Alat komunikasi yang saya rasakan adalah pada waktu anak saya yang mulai nomor 3 menikah.
Jadi itu sudah menggunakan sebetulnya kalau tradisi itu pada waktu dia menikah, akan menikah waktu itu Midodareni kan tidak boleh ketemu.
Selama 3 hari. Tapi kan sudah mulai face up.
Time. Nah, ini kan sudah tidak bisa dihindari lagi.
Saya bilang ini kita harus menyikapi seperti apa dan akhirnya waktu itu nggak mungkin kan saya sita handphonenya atau apa.
Tapi dalam satu sisi mereka tetap memahami bahwa yang penting kami masih menjaga tradisi di keraton sendiri.
Jadi boleh saja.
Begitu ya, memiliki satu hal yang modern, teknologi sangat tinggi, tapi tetap terahnya itu ya, budaya tetap dipegang.
Termasuk juga tadi saya menarik lagi tuh Prap, balik lagi ke masalah kain batik.
Yang memang masih sangat-sangat digunakan.
Kita kan punya koleksi kain batik nih.
Saya mau ngajak Ibu Hemas untuk bagi-bagi tips and trick di One Minute Tips.
Agar batik tersimpan rapi dan tidak dimakan nih sama yang namanya ngengat.
Oke, tetap bersama kami di Good Morning.